Emangnya kamu mau ke mana, Man? Kamu mau kerja di tempat lain? Apa gara-gara kecerobohan aku jadi bikin kamu beban ya? Man, aku janji, Man. Mulai dari sekarang aku akan lebih
Amira, apa betul orang tadi yang bicara dengan mandor di tempat ayah kamu?
Lagi ngobrol sama mandor di tempat ayahku kerja. Tante ini, dia sebenarnya siapa sih?
Ada hubungannya sama suami Tante? Tante sendiri nggak tahu, Amira. Tante bingung. Orang itu memang
Kenal dengan suami Tante. Dia itu orang kepercayaannya Mas Prabu. Kenapa kamu melotot ke saya? Kenapa? Hah? Kamu
Bikin onar lagi? Hah? Jangan macam-macam sama Prabu Wijaya kamu.
Kenapa hati aku terasa pedih dengan kata-kata Tante Aini?
Padahal kan aku juga udah tahu.
Kalau emang Pak Prabu yang nyuruh orang untuk bunuh ayah.
Apa sebenarnya dalam hati aku?
Kalau anggapanku terhadap Pak Prabu selama ini salah.
Karena aku juga nggak tahu kenapa belakangan ini.
Aku sangat tersentuh dengan perhatian kebaikan Pak Prabu.
Apa aku ini anak durhaka?
Aku gak apa-apa kok, Tante.
Tante ngerti perasaan kamu.
Kita nggak perlu bahas ini lagi ya.
Nanti biar Tante bantu tanya ke suami Tante tentang masalah ini.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus mencari tahu apa benar Mas Prabu yang menyuruh orang untuk membunuh Mas Ihsan.
Kalau sampai benar Mas Prabu orangnya.
Aku benar-benar tidak bisa membayangkan kalau selama ini ternyata aku menikah dengan seorang pembunuh.
Jadi Aini dan Amira mengejar kamu.
Goblok kamu, Erlanda.
Kenapa saya jadi goblok, Pak?
Kenapa tadi kamu itu makan di situ?
Yang mana saya tahu, Pak.
Perut saya kan lapar, Pak.
Dan saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba Bu Aini dan anak itu makan di tempat itu.
Tapi dari tatapannya Ibu Aini dan anak itu, Pak.
Sepertinya dia mengenal saya, Pak.
Apa mereka tahu sesuatu?

Amira.
Kita pulang ini.
Apa dia ke sini untuk lapor ke Mas Prabu?
Kalau aku tadi mengejar dia sama Amira.
Ngapain orang ini di sini, Mas?
Kenapa Aini bisa datang saat Erlanda ada di sini?
Sekarang wajah Aini jadi curiga begitu.
Iya, tadi Pak Erlanda mengantarkan berkas data saya yang ketinggalan di kantor.
Pak Erlangga, terima kasih.
Tugas presentasi aku mana ya, Man?
Kayaknya ketinggalan di rumah deh, Man.
Aduh, Non, ini dari tadi aku pegangin apa?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, Man.
Kalau tugas grafis aku mana, Man?
Kalau nggak salah sih terakhir aku belajar itu di taman belakang, Man.
Aku yang pegang aja ya.
Makasih ya, Man.
Aku nggak tahu harus kayak gimana tanpa kamu.
Ya, makanya Non, kalau belajar harus lebih teliti dong, Non.
Nanti kalau misalnya aku nggak bisa jagain Non,
Aku lagi pergi, nggak bisa jagain Non gimana?
Emangnya kamu mau ke mana, Man?
Kamu mau kerja di tempat lain?
Apa gara-gara kecerobohan aku jadi bikin kamu beban ya?
Mulai dari sekarang aku akan lebih mandiri lagi.
Dan gak mungkin ceroboh lagi, Man.
Tapi aku mohon, Man, tolong jangan tinggalin aku dong, Man.
Aku nggak bisa sendiri tanpa kamu, Man.
Aku nggak ke mana-mana.
Ya, yang penting asal Non masih butuhin aku.
Aku janji aku pasti akan ada buat lo.
Dan aku juga udah janji sama diriku sendiri.
Kalau aku akan ngeborong rapat-rapat rahasia soal tes DNA non itu.
Karena aku tahu semua itu hanya akan membuat Non sedih dan terluka.
Cukup aku aja yang mengetahuinya.

Aja bikin gue inget lagi sama hasil tes.

Padahal kan gue udah yakin.
Kalau dia itu anak haramnya Tante Aini dan bapaknya Amira.
Dan gue juga udah ngebayangin.
Dia bakal dibuang sama papa.
Dan gue bisa nyaksiin semua itu.
Gue kan akan jauh lebih bahagia.
Karena dia ngilang dari hidup gue.
Itu semua gak akan pernah jadi kenyataan.
Dan sekarang dia malah nongol lagi depan gue.
Buat ngobatin rasa kesel gue.
Gue bikin aja hidupnya susah.
Dan kali ini gue juga belum bikin ulah kan sama dia.
Kalau jalan itu pakai mata dong.
Punya mata tapi nggak pernah dipakai. Nang, nggak apa-apa, Nang.
Ada dekat.
Aduh, duh, sok akrab deh.
Ih, apaan sih?
Yang sok akrab siapa?
Kamu inget nggak kamu siapa?
Kaki aku udah mulai ngilu nih.
Bukan yang dari tadi ditolongin sih.
Kok jadi aku yang disalahin sih?
Kalau dari tadi pengen minta di papa ya bilang dong.
Kalau bisa besok-besok bawa kruk sendiri biar nggak nyusahin orang.
Nggak ikhlas, nggak niat.
Iya, daripada ngambek.
Tadi nggak maksud meluk-meluk Non.
Tadi aku cuma nggak mau Non jatuh.
Aku jadi nggak enak nanti orang kira Non pacaran sama pembantu.
Kenapa sih lagi-lagi aku harus lihat ke
kedekatan mereka berubah
Pan, tolong jangan lepas tangan aku.
Aku butuh kamu sekarang.
Aku benar-benar butuh kamu sekarang.
Tolong, Manja, lepasin tangan aku.
Kamu tolong ya bantu Rizky ke kelas.
Aku harus ke parkiran mobil.
Mobilnya belum diparkirin dengan benar soalnya.
Sebaiknya kamu aja yang nopang Rizky.
Aku sama Arman ada urusan di kantin.
Kenapa Non Zaira nangis di depan aku, tapi aku nggak bisa berbuat apa-apa.
Kenapa mata dan hati Arman cuma terpaku sama Zahira aja?
Kapan sih Arman bisa sedikit aja ngeliat ke aku?
Non, Non jangan sedih dulu dong, Non.
Tadi kan Non dengar sendiri, tadi Rizky kan kakinya sakit, Non.
Amira jadi cuman bantuin dia doang.
Ini semua gara-gara aku, Man.
Karena aku yang cengeng, makanya kayak gini.
Wah, buat apa, Non?
Tadi aku udah megang tangan kamu di depan Amira.
Ya, aku tahu kalau kamu suka sama Amira dan aku nggak mau nanti Amira salah sangka sama aku, Man.
Zaira masih mikir aku suka sama Amira.
Aku berusaha untuk menahan nangis aku di depan Rizky.
Karena aku nggak mau.
Karena aku gak mau dia tahu, Man, kalau.
Kalau aku tuh suka banget sama dia.